Kita ke informasi selanjutnya.
Kualitas beras untuk keluarga sejahtera atau Rastra.
Yang diperuntukkan bagi warga kurang mampu di Jombang.
Warga menolak beras yang diberikan oleh Bulog ini.
Karena kualitasnya jelek dan tidak layak konsumsi.
Selain menggumpal, beras juga berkutu dan sebagian hancur.
Sejumlah perempuan parubaya asal Desa Pandanwangi.
Kecamatan Diwek, Jombang, Senin siang.
Berbondong-bondong membawa beras jatah dari Perumbulog.
Mereka berencana mengembalikan beras rastra tersebut.
Ke Perumbulog Subdivre Surabaya Selatan melalui kantor desa.
Aksi ini dipicu buruknya kualitas rastra yang diterima warga.
Saat dibuka, beras dalam karung Bulog ukuran 10 kg ini.
Tampak menggumpal dan menguning.
Selain menggumpal, beras juga berkutu dan sebagian hancur.
Beras yang diharapkan bisa meringankan kebutuhan pokok warga.
Justru menyulitkan warga.
Terus gimana berasnya?
Berasnya nggak pantas dikonsumsi.
Terus nanti gimana nih, Pak?
Minta diganti atau?
Minta diganti yang baik biar bisa dimakan.
Sementara pihak desa berjanji akan menyampaikan keluhan.
Agar beras rastra tersebut segera diganti dengan beras yang layak konsumsi.
Belum pernah kejadian.
Tadi sudah saya konfirmasi, suruh bawa sini kita tukar yang layak. Sampai sekarang.
Program beras untuk keluarga sejahtera sejak tahun 2018 ini diberikan gratis kepada warga miskin.
Yang dibeli oleh pemerintah melalui anggaran APBN.
Sayangnya, sering kali beras yang seharusnya bisa mensejahterakan warga miskin ini.
Berkualitas jelek dan tidak layak konsumsi.
Warga berharap pemerintah lebih serius menangani program beras untuk keluarga sejahtera ini.
Sehingga beras yang diterima warga layak konsumsi.